Lu mau sarapan?
Gue bikinin nasi goreng pakai telur ya.
Dia akan minta fasilitasku kembali.
Aku akan minta dia melanjutkan kuliah ekonominya.
Hei, kirain di dalam.
Udah lama di sini?
Oh, enggak, baru kok.
Ya tadi aku ke rumah sakit.
Terus nyariin kamu.
Kamunya nggak ada.
Makanya buru-buru ke sini.
Kamunya juga nggak ada ternyata.
Aku juga sih sebenarnya pengen cerita sama Mas Arman.
Oh yaudah, duluan deh.
Enggak, Mas Arman aja duluan.
Aku dipecat dari kafe tempatku kerja.
Tadi udah coba pergi ke beberapa kafe untuk ngelamar kerjaan.
Belum terima juga.
Aku turut prihatin ya, Mas.
Oh iya, terus gimana dengan kuliah musiknya?
Kayaknya harus ditunda dulu deh.
Sampai aku bisa cari kerja.
Tapi masih ada kesempatan kok di audisi musik kemarin kan?
Nah, kalau misalnya Mas Arman menang,
Jadi Mas Arman bisa wujudin mimpi Mas Arman.
Kok kamu kelihatan sedih kayak gitu sih, Ri?
Kamu kan tahu kita itu harus menghadapi semua ini itu bersama-sama.
Aku tetap harus nikah sama Andi.
Dan dia bilang.
Anak yang ada dalam.
Harus diakui sebagai anak Andi.
Kamu ngapain sih, Riz?
Maafin aku, Ri, aku nggak sengaja.
kenapa aku nggak boleh menyentuh
Dia itu kan anak aku, Ri.
Sampai kapan pun dia tetap akan menjadi anak aku.
Mama kamu udah bikin keputusan kita gak akan bisa bersatu sebagai keluarga.
Udah, lupain cinta kita.
Hapus dan kubur dalam-dalam.
Aku tuh benar-benar bingung.
saat hati telah memilih
tapi takdir berkata lain
Saat hati telah memilih.
Tapi takdir berkata lain.
Terus aku harus kayak gimana sekarang?
Bukan hanya kamu yang tersiksa dalam keadaan ini.
Kita sama-sama tersiksa, Riz.
Biar aku pulang sendiri ya.
Aku anterin kamu sampai rumah.
Riz, kalau kita bareng-bareng terus.
Akan semakin berat untuk aku melepas kamu.
akan semakin berat untuk aku melepas kamu

Dia.
Akan pernah tahu siapa ayah kandungnya.
Aku gak akan pernah bisa ngelupain kamu.
Cinta ini akan selalu ada di hati aku, Ri.
Karena kamulah ibu dari anak aku.
Mama nungguin aku?
Sini duduk sebentar.
Ada yang harus Mama bicarain sama kamu.
Soal kondisi Anda yang tetap memburuk.
Ini bukan soal Andi.
Aku gak akan menikah sama Tanti.
Karena aku gak cinta sama Tanti.
Apa sih kurangnya Tanti?
Dia itu wanita yang baik.
Dan Mama yakin.
Kalau kalian sudah menikah nanti.
Kamu pasti akan jatuh cinta dengan kebaikan dan kelembutan hatinya.
Mama tuh gak bisa memaksakan aku untuk aku menikah sama Tanti.
Kamu harus nurut sama mama.
Karena mama tahu apa yang terbaik buat kamu, untuk masa depan kamu.
Haris sudah dewasa.
Jadi Haris sudah bisa menentukan mana yang terbaik buat aku.
Biarkan aku kali ini aja mah untuk aku mencari kebahagiaan aku sendiri.
Ya, aku udah baik-baik aja.
Mama lega dengernya.
Kamu harus banyak istirahat.
Supaya penyakit kamu jangan kambuh.
Supaya kamu cepat sehat.
Ya udah kalau gitu mama mau istirahat dulu.
Mama lelah sekali rasanya hari ini.
Ini ada apa sih?
Kayaknya ada yang gue nggak tahu ya.
Nggak ada kok.
Udah lo gak usah mikir yang aneh-aneh.
pokoknya lo harus konsentrasi sama kesehatan lo

ini ada sesuatu yang bisa dikonsentrasi sama kesehatan lo
Pasti ada sesuatu yang terjadi.
Tapi kenapa gak ada yang mau cerita sama gue?
Apa yang sebenarnya mereka rahasiakan?
Kamu kenapa sih? Mimpi?
Saya mimpi buruk.
nih kau minum dulu
Enggak.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Dulu.
Kenapa aku terus dihantui mimpi buruk itu?
Apa karena aku masih dihantui dosa?
Di masa laluku terhadap Iren.
Udah, kamu tidur lagi deh.
Tadi kan cuma mimpi.
Kok tumben pagi ini belum ada sarapan?
Tadi dari gue bangun gue gak ngeliat sih.
Kayaknya masih di kamar deh, Mas.
Dari kemarin sore sepertinya mama gak keluar kamar.
Dan semalam juga mama gak keluar buat makan.
Apa jangan-jangan mama masih marah ya?
Gara-gara gue nolak nikah sama Tanti.
Lu mau sarapan?
Gue bikinin nasi goreng pakai telur ya.
Dari semalam mama belum makan.
Andi sekarang lagi bikin nasi goreng pakai telur ceplok.
Mama gak lapar.
Ma, tapi Ma pucat kayak gini lemes.
Gak usah repot-repot mikirin mama.
Toh kamu nggak peduli juga kan?
Buktinya kamu nggak mau ngikutin permintaan Mama untuk nikah sama Tanti.
Mama mau minta apa pun ke Haris, Ma.
Haris pasti bakal turutin.
Jangan paksa Haris untuk menikah dengan wanita yang tidak Haris cintain, Ma.
Aku juga kan gak mau mama buat.
Hidup Tati menderita.
Karena sampai kapan pun aku gak mungkin cinta sama dia.
Ya udah, Ma, kita makan aja.
Lebih baik mama mati.
Daripada menyaksikan perempuan itu menghancurkan keluarga ini.
Aku buatin nasi goreng pakai telur.
Gak kalah deh enaknya sama buatan mama.
Kamu aja yang makan.
Mama belum lapar.
Gak pengen makan.
Mama kenapa sih?
Mama seharian ngurungin diri.
Terus nggak mau makan.
Masmu suruh keluar dari sini.
Ya udah, Andi taruh sini ya.
Ntar kalau mama mau makan.